Gempa terkini berkekuatan magnitudo 6,3 mengguncang Kabupaten Donggala, Sulawesi Tengah.
Gempa berpusat di kedalaman 10 km, meski gempa tidak berpotensi tsunami.
Namun ribuan orang terpaksa mengungsi akibat gempa.
Untuk mengetahui informasi terkini kami sudah terhubung dengan Kepala BPBD Provinsi Sulawesi Tengah,
Akris Fatah. Selamat sore, Pak Akris.
Ya, selamat sore. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Pak Akris, bagaimana situasi terkini pasca gempa di Donggala?
Ya, alhamdulillah, pertama-tama saya menyampaikan salam hormat dari Bapak Gubernur Sulawesi Tengah,
Bapak Haji Rusti Mastura.
Pertama, gempa yang terjadi pada pukul 21.43 dini semalam dengan kekuatan kurang lebih 6.
Dengan kedalaman, dengan jarak 49 km arah
Barat Donggala dengan kedalaman kurang lebih 20 km.
Pada saat terjadi gempa, saya kira masyarakat yang ada sangat terasa.
Khususnya di Kabupaten Donggala, Kota Palu, Sigi, Poso, Toli-Toli, Kabupaten Gorontalo.
Termasuk di Provinsi Kalimantan.
Yaitu di Samarinda.
Di Donggala sendiri saya kira Bu ada dua kecamatan yang sangat merasakan itu bahwa titiknya sangat berdekatan.
Dua kecamatan, yaitu Kecamatan Balaesang dan Kecamatan Balaesang Tanjung.
Dan titik gempa yang kurang lebih 49 km ini tidak jauh dengan titik pernah kejadian gempa berpotensi tsunami.
di tahun seribu sembilan ratus enam puluh delapan
Karena itu dengan kejadian ini termasuk disusul kejadian 2018 yang lalu.
Gempa bumi berpotensi berdampak tsunami. Ini trauma masih sangat dirasakan oleh masyarakat.
Dan pengungsian kurang lebih 3.780 masyarakat terdampak.
Saat ini semalam ada yang tidur di tenda, ada di lapangan, ada di pekarangan rumah.
Ada di
ada di rumah
ada di rumah
Rumah.
ada di rumah
ada di teras rumah
Dan sesuai kondisi terakhir dipastikan bahwa korban nihil, baik yang meninggal dunia maupun yang luka-luka.
Dan saat ini masih ada beberapa masyarakat yang masih tetap di tempat pengungsian, kurang lebih 920 jiwa.
Mereka merasakan trauma, belum berani kembali ke rumah, namun kami tetap akan memberikan himbauan.
BMKG juga sudah memastikan bahwa tidak ada potensi tsunami terhadap kejadian bencana semalam. Ya.
Pak Kris, 920 jiwa yang masih bertahan di kamp pengungsian, bagaimana bantuan logistik untuk mereka?
Apakah sudah tersalurkan?
Ya, sampai saat ini sudah kami koordinasi dengan BPBD Kabupaten, termasuk kepada desa dan camat untuk selalu mendampingi masyarakat.
Dan kami juga sudah diperintahkan.
Dibutuhkan ini tim kami sudah mengarah ke lokasi untuk membawa bantuan logistik yang dibutuhkan, Bu.
Bantuan logistik yang paling dibutuhkan apa, Pak, oleh 920 pengungsi ini?
Ya, saat ini Bu, yang sangat dibutuhkan yaitu bahan.
Makanan berupa makanan siap saji.
Dan alhamdulillah saat ini juga sudah ada bantuan dari pemerintah desa.
Dan kami dari provinsi mensupport untuk bantuan itu.
Oke, untuk kerusakan bangunan akibat gempa di Donggala ini seberapa parah, Pak Akris?
Ya, saat ini Bu, kami sudah mendata, tim kami dari provinsi juga sudah di lapangan.
Data sementara kerusakan.
Itu ada 5 rumah yang rusak ringan.
Dan kurang lebih 30 rumah itu kondisi retak-retak kecil.
Oleh karena itu kami masih mendata lagi, tim kami masih sementara proses, ini masih data sementara, Bu.
Oke, langkah antisipasi dari pemerintah Provinsi Sulteng untuk mengantisipasi gempa susulan di Donggala ini akan seperti apa?
Untuk mengantisipasi, saya kira kami tetap mengimbau kepada masyarakat.
Dan mitigasi ini kami sudah sering melakukan bagaimana siap siaga menghadapi bencana yang kita sudah alami 2018.
Alhamdulillah ini sudah dengan sendirinya siaga masyarakat ini sudah terbentuk, Bu.
Khususnya dialami oleh Pada Gimo kemarin.
Jadi sekira kami tetap mengimbau ketika ada gempa.
Untuk tidak berada di rumah, mencari tempat-tempat yang lebih aman, ruang terbuka.
Dan senantiasa kita berdoa bahwa gempa ini adalah bahagian yang harus kita terima.
Karena ini adalah bencana yang tidak bisa dihindari oleh Sulawesi Tengah.
Karena ini ada sebagian gempa ini juga adalah rangkaian dari pergerakan sesar Palu Koro.
Kita berharap bahwa.
Semuanya akan baik-baik saja ya.
Bagi para warga di Donggala, Sulawesi Tengah. Terima kasih sekali.
Kepala BPBD Provinsi Sulawesi Tengah Akris Fatah.
Atas informasinya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini. Sehat selalu, Pak Kris.
Ya, siap. Assalamualaikum.